Nah, saya saat ini sedang berada di, terang banget ya. Bentar ya.
Nah, gimana? Udah aman gambarnya? Gresik itu terkenal panas dan memang jadi di sini tempat saya berdiri.
Ini mataharinya panas, bawahnya panas. Tahu kenapa? Karena saya di sini. Ini adalah Kars, atau kita lebih
Mengenalnya dengan Bukit Kapur. Terus ngapain saya ke sini? Ikutin makanya. Yuk, let's go.
Ya, saya berada di Bukit Kapur Sekapuk Setigi yang berada di Desa Sekapuk, Kecamatan Ujung Pangkah,
Gresik. Bukit Kars seluas 5 hektar ini adalah BUMDes, alias Badan Usaha Milik Desa.
Jadi dikelola secara mandiri oleh Desa Sekapuk. Setelah membayar tiket Rp20.000 per orang.
Untuk hari biasa dan 30.000 untuk hari Minggu dan hari besar, tujuan pertama.
Saya adalah Goa Jorongan Batu Kars atau Goa JBK. Naik sedikit tangga, pilar-pilar kokoh dari
Kapur sisa penambangan tampak putih mendulang, tinggi dan kuat. Di dalamnya terdapat goa berisi
Diorama yang menggambarkan bagaimana penambangan batu kapur dilakukan puluhan tahun lalu di tempat
Wisata ini. Mulai dari mencongkel batu kapur, menggergaji, hingga mengangkutnya keluar.
Sekilas kita tidak akan tahu bahwa tambang kapur andalan warga Sekapuk ini dulunya digunakan
Sebagai tempat membuang sampah warga selama kurang lebih 17 tahun. Inilah sayangnya gambaran.
Tempat wisata kita di Indonesia, seperti di Bukit Kapur ini, bangunan yang sangat megah, usianya.
Sudah puluhan tahun sangat majestic seperti ini, cuman ya begini. Selalu ada.
Tangan-tangan jahil yang merusak keindahan mahakarya seperti ini. Keluar dari goa, saya
Menuju Danau Zamrud. Danau yang terbuat dari sisa galian batu kapur ini tampak sangat hijau dan
Indah. Dengan air terjun yang mengalir dari ketinggian, menambah kesan sejuk di tengah panasnya.
Bukit Kapur. Untuk berkunjung, disarankan pagi atau sore hari untuk menghindari sengatan mentari saat.
Tengah hari. Ya nomor satu kepingin tahu, kan kalau lihat di TV itu kan bagus. Kenyataan kan memang bagus, alami gitu, jadi senang gitu.
Ya, recommend so. Ini saudara saya yang di Bojonegoro juga minta view-nya gitu. Mau ke sini juga gitu.
Ada juga kolam renang untuk anak-anak dan khusus hijabers.
Namun sebelum saya ke sana, tiba-tiba pandangan saya berkunang-kunang.
Saya pikir karena cuaca panasnya. Oh, ternyata saya lapar.
Segera saya meluncur ke warung nasi krawu Bu Marjani di kota Gresik. Tapi saya tidak makan krawu.
Nah, bingung kan?
Saya memilih makanan khas Gresik yang enak, tapi langka, yaitu
Mbak, saya mau nasi menir belut.
Nasi menir, belut pedas.
Menu lawas ini tidak dijajakan di banyak warung di Gresik.
Meski asal-usulnya belum jelas, pemesan menu jadul di warung ini terus-menerus ada.
Salah satunya di warung yang ada di tengah kota Gresik ini, yang buka dari jam 5 pagi sampai 8 malam.
Nah, ini nasi menir saya sudah datang.
Pesanan saya sudah datang, nasi menir belut.
Cuman kok agak.
Tampilannya nggak menarik ya, kok gelap.
Jadi ini nasi menir belut ini belut pedasnya, ya kan?
Terus kemudian ini menirnya.
Sayur kangkung yang dipotong kecil-kecil.
Ini namanya di sini sayur menir.
Terus kemudian yang andalannya yang susah juga dicari adalah sambal pencit alias sambal mangga muda.
Nah, kita coba kalau ini dicampur.
Menir, kemudian sayur menir, nasi, kemudian.
Seger sekali. Sayurnya seger, light banget.
Kemudian ketambahan sama belutnya.
Pedas sekali, kemudian seger dari sambal pencit alias mangga mudanya.
Jadi kalau Anda ke Gresik, panas-panas,
Paling cocok ini kenapa? Karena
Di Gresik sendiri baru ada.
Satu atau dua saja yang jual, susah dicari.
Ya, oke. Yuk kita lanjutin.
Harganya pun murmer alias murah meriah.
Hanya Rp18.000 saja.
Jadi, tunggu apa lagi?
Tujuan wisata sudah siap.
Rekomendasi kuliner sudah menanti.
Yuk, berangkat ke Gresik.
Gancar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Gresik, Jawa Timur.